Good morning pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana nih puasanya? Semoga lancar ya.
Nah, tapi kira-kira hari ini udah ada ide belum nih untuk masak buka puasa nanti apa?
Nah, kalau belum ada ide, saya mau kasih ide Anda untuk masak masakan yang simple.
Pastinya seger, enak buat buka puasa, dan pastinya gampang untuk bikin di rumah.
Hari ini saya mau ngajak Anda masak puding jeruk, tapi puding jeruknya beda nih.
Pokoknya seru banget ya. Selengkapnya di Morning Tips.
Dan untuk buat pudingnya, alat dan bahannya juga simple banget.
Pertama untuk pudingnya, yang pasti kita butuh ada gula pasir, ini sekitar 10 sendok makan.
Kita butuh juga jelly powder. Ini ada vla instan, jadi udah jadi.
Saya beli supaya gampang nanti untuk siraman di atas pudingnya.
terus kita butuh tiga buah gula pasir
Tiga buah jeruk pongkam. Ini jadi kita tinggal kupas aja pemirsa.
Terus bersihin dikit kulit-kulit arinya.
Terus ada juga susu cair segar. Ini saya pakainya susu cairnya 500 ml ya.
Susu segar. Terus nah ini juga unik nih.
Ini jadi adalah cetakan buat pudingnya nanti, tapi cetakannya kita bikin sendiri.
Jadi ini saya buat dari botol bekas air mineral yang 1,5 liter.
Terus itu kita potong aja bagi setengah.
Ini nanti supaya untuk cetakannya nanti pudingnya jadi cantik.
Pertama kita campurin gula, gula pasir, dan juga jelly powder.
Nah, setelah itu kita aduk-aduk dulu nih biar dia rata.
Terus tinggal kita masukin susu cair.
Terus kita aduk-aduk dulu nih biar si gulanya di bawahnya nggak menggumpal.
Habis itu udah deh tinggal nyalain kompor.
Apinya kecil aja ya.
Aduk-aduk lagi sampai nanti dia mendidih.
Kalau udah kita aduk-aduk dan sudah mendidih, kita matiin kompor.
Nah, tahap selanjutnya kita ambil cetakan yang udah saya buat tadi.
Terus kita ambil dulu sedikit pemirsa. Ini buat alas di bawahnya.
Pelan-pelan ya, ini agak panas nih.
Nah, selanjutnya kita tinggal masukin si jeruk utuhnya nih ke dalam cetakan.
Kita biarin dia bulat di dalam.
Timpa lagi sama si pudingnya.
Terus kita tambah lagi jeruk di atasnya biar dia tingkat.
Sampai dia si jeruknya ini ketutup ya sama si pudingnya.
Kalau udah penuh, tinggal kita tunggu dingin aja ya.
Nah, kalau udah keras kayak gini pemirsa tuh udah jadi nih.
Siap kita keluarkan dari cetakan.
Saya siapin talenan dulu ya buat motong.
Dan siapin juga cutter, cutter bersih, ini tadi udah saya bersihin.
Buat kita ngeluarin si pudingnya dari dalam ini nih ya.
Cetakan air mineral tadi.
Jadi botol air mineral ini sih ini banget ya.
Tipis, jadi gampang tuh buat di lubangi.
Jadi kita kupas dari
Tuh kita keluarin.
Pisaunya harus tajam juga ya.
Oke, kita potong lagi pemirsa.
Ih, cakep ya.
Ini pisaunya juga harus tajam nih.
Kalau enggak ntar jeruknya nyangkut.
Tuh, kalau udah tinggal kita sajiin deh.
Terus jangan lupa kita kasih hiasan flanya di atas.
terus kita coba
Juga cara membuatnya.

dan juga gampang membuatnya

dan ini adalah
bahan dan juga cara membuatnya